Kita ke informasi selanjutnya, memasuki era ekonomi digital, pemerintah mendorong sektor industri untuk memanfaatkan peluang yang ada.
Tahun ini pemerintah menargetkan 20 industri kecil dan menengah atau IKM menjadi startup.
Saat ini, pemerintah melalui Kementerian Perindustrian memfasilitasi program strategis untuk mengedukasi para pelaku industri kecil dan menengah atau IKM.
Platform yang sudah disediakan pemerintah untuk perluasan pasar IKM adalah eSmart IKM.
Kementerian Perindustrian menilai keberadaan startup sangat dibutuhkan untuk menjual produk-produk IKM lokal dan menumbuhkan perdagangan melalui e-commerce.
Selain itu, pemerintah juga akan meningkatkan kapasitas SDM termasuk dalam pengembangan IKN.
Dan jumlah IKM yang sudah menjadi startup adalah sebagai berikut: 2004.
Ada 5 IKM yang menjadi startup, kemudian bertambah menjadi 8 pada 2015.
Dan terus naik pada 2016 menjadi 11 IKM yang berubah menjadi startup.
Dan berikut ini adalah perkembangan jumlah unit usaha IKM di Indonesia.
di mana pada dua ribu lima belas ada tiga enam puluh delapan juta ikm
kemudian juga naik menjadi empat empat puluh satu juta ikm pada dua ribu enam belas

dalam teori biogidente abcd menjelaskan bahwa jaringan ikm disindikasi ini melepaskan dalam pengembangan dua ratus juta
perkembangan caoknya seberapa ihrenya tanpa kulit saat sayitos k sembilan puluh lima tahun ini